Operasi Densus 88 pada Kamis siang sekitar pukul 15.00 waktu Indonesia Tengah.
Diawali di sebuah rumah di Desa Tinggede Selatan, Kabupaten Sigi, Sulawesi Tengah.
Di lokasi yang bersebelahan dengan sekolah dasar itu,
Aparat menanyai penghuni rumah yang diketahui merupakan seorang guru SD swasta.
Dan memeriksa sejumlah ruangan.
Sekitar 1,5 jam aparat berada di rumah itu.
Sebelum pergi dengan membawa sejumlah barang bukti.
Di antaranya buku-buku dan sejumlah gawai.
Selama penggeledahan, aparat desa dan Babin Kantipnas sempat dilibatkan.
Menyaksikan seluruh proses yang dilakukan petugas.
Densus 88 kemudian melanjutkan penggeledahan di lokasi berikutnya.
Di Kelurahan Silae, Kota Palu.
Satu rumah di daerah itu menjadi target.
Sejumlah kendaraan taktis dan Brimob bersenjata lengkap.
Berjaga di sekitar rumah yang tengah digeledah.
Aparat kelurahan dan Babin Kantipnas juga menyaksikan operasi.
Yang dilakukan aparat di lokasi itu.
Sejumlah barang bukti juga dibawa petugas dari rumah tersebut.
Yakni buku-buku, benda yang mirip senjata rakitan,
Serta potongan-potongan besi.
Petugas juga mengamankan seorang perempuan.
Selama penggeledahan di dua lokasi itu didampingi penyidik tindak pidana terorisme atau TPT.
Disita itu buku, laptop 2.
Itu apa itu, Pak?
Pak, di dalam ini berapa orang, Pak?
Anaknya di situ ada tiga.
Orang tua sisa ibu.
Berarti empat orang lagi dalam juga.
Yang selama ini Pak Kades tahu apa yang mereka?
Selama ini ya cuma kita tahu orang guru.
Guru di sekolah sini.
Jadi selanjutnya saya tidak tahu.
Kalau dari penyampaian dari polisi tadi apa yang?
Tidak ada penyampaian.
Kasubdit Penmas Kompol Sugeng Lestari menyatakan Densus 88 menangkap 5 orang terduga teroris di wilayah Kota Palu dan Sigi, Sulawesi Tengah.
Mereka adalah MA, ZA alias E, RA alias R, KB alias AF, AF alias AZ.
Dari sumber intelijen diketahui 5 orang yang ditangkap ini merupakan sel tidur jaringan Jamaah Islamiyah.
Jafar Gebua, Palu, Sulawesi Tengah.